Kita beralih ke informasi lainnya, Presiden Joko Widodo menegaskan tidak pernah mengeluarkan izin reklamasi.
Baik pada saat menjadi Gubernur DKI Jakarta ataupun sebagai presiden.
Peraturan Gubernur Nomor 146 Tahun 2014 tentang Pedoman Teknis Membangun dan Pelayanan Perizinan.
Prasarana Reklamasi Kawasan Strategis Pantai Utara Jakarta yang ditandatangani pada 26 September 2014.
Atau saat dirinya menjabat Gubernur DKI Jakarta merupakan acuan atau petunjuk yang mengatur permohonan izin reklamasi.
Saya sampaikan, saya tidak pernah mengeluarkan, sebagai presiden tidak pernah mengeluarkan izin untuk reklamasi.
Sebagai gubernur saya juga tidak pernah mengeluarkan izin untuk reklamasi.
Kalau yang itu, pergub itu kan pergub yang apa?
Acuan, petunjuk dalam rangka kalau kamu minta izin.
Gitu loh, jangan di.
Kalau kamu mau minta izin, aturannya seperti apa?
Bukan memberi kamu saya beri izin, kamu saya beri izin reklamasi, bukan itu.
Wakil Presiden Jusuf Kalla juga ikut bicara. JK mengatakan pulau reklamasi yang terlanjur sudah jadi bisa tetap dimanfaatkan.
Reklamasi hanya dilakukan pada pulau baru yang belum terbangun.
Pulau yang sudah dibangun juga tidak mungkin dibongkar sebab akan memakan ongkos yang lebih besar.
Pernyataan Jusuf Kalla ini menjawab pertanyaan soal beda pendapat antara Pemprov DKI Jakarta dan Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman.
Pemprov DKI mengatakan akan menghentikan reklamasi.
Sementara Menko Kemaritiman Luhut Binsar Panjaitan mengatakan reklamasi tak akan dihentikan.
Yang ada tentu harus dilanjutkan yang sudah ada, yang baru tidak, yang perlu pendapat DKI.
Yang kita bicarakan yang sebenarnya existing ini, yang sudah ada. Kan.
Tidak mungkin dibongkar kan?
Lebih banyak ongkos membongkarnya daripada membuatnya.
Dan saya sudah bicara juga Anies itu bahwa penggunaannya akan harus lebih menguntungkan masyarakat dan pemerintah.
Tidak ada cara lain.
Tidak dipakai malah lebih merusak.
Kalau dipakai kan ada yang memelihara.